Jam 1 kita ketemu ya di Cafe 9.
Aku mau kenalin mama sama pacar aku.
Aku jadi penasaran.
Kira-kira wanita seperti apa yang menjadi pacarnya Bimo?
Ya, paling nggak sharing pengalaman kamu dulu lah.
Aku memang kurang perhatian pada Dina.
Cari baju ke butik yuk.
Makasih banyak ya, Mah.
Maaf Mbak, ada yang bisa saya bantu?
Ibu pasti sedih.
Kalau misalkan ibu tahu aku udah dipecat.
Meka, aku ke sana dulu ya.
Mbak, di sini ada lowongan pekerjaan nggak?
Maaf Mbak, belum ada.
Ya.
maaf mbak belum ada
Kamu beneran gak apa-apa?
Ini bajunya bagus nggak buat mamaku?
Aku pengen beliin kamu ini.
Kita ke sini kan mau beliin kado buat mama kamu.
Kenapa jadi aku?
Ya sesekali kan nggak salah.
Kalau aku beliin buat pacar aku sendiri?
Anggap aja sebagai hadiah.
Anniversary kita yang keberapa ya?
Buat kamu tuh aku ada-adain.
Tapi nggak usah ya.
Kebetulan di sini lagi ada promo khusus buat pelanggan.
Yaitu makeover gratis.
Gak ada salahnya kan?
Aku jadi penasaran.
Kira-kira wanita seperti apa yang menjadi pacarnya Bimo?
Mari Mbak, saya tinggal dulu ya. Terima kasih.
Gombal tau gak?
Sumpah beneran.
Aku tuh gak gombal.
Mama pasti senang.
Ketemu sama Meka yang cantik seperti ini.
Bimo, Bimo, kenapa kita lewat sini sih?
Iya, lihat-lihat dulu.
Siapa tahu ada yang bagus buat aku kan.
Gawat kalau sampai dia lihat gue lagi sama Meka.
Gue harus buru-buru bawa Meka pergi dari sini.
Kita lihat di sebelah sana aja yuk.
Aida pakai kabur segala lagi.
Gua nggak tahu rumah ibu di mana.
Cari ke mana ya?
Itu ibu.
Wah, lagi jualan dia.
Kasih ya.
Oh, dua juga ya?
dua juga mas
Jualannya laris banget ya.
Boleh dong minta duit ke dia.
Ah, apaan sih?
Cari Aida juga.
Daganganku akhirnya habis juga.
Makasih ya Allah.
Ibu pergi nih.
Kok kita makan di sini?
Jangan sesekali nggak apa-apa makan di tempat kayak gini.
Kamu tuh udah cantik banget.
Jadi cocoknya makan di tempat kayak gini.
Sebenarnya ada apaan sih?
Susah ya punya pacar kayak kamu, nggak bisa bohong.
Tuh kan, ada apaan sih?
Ya udah aku jujur. Jadi aku tuh mau kenalin kamu sama mama.
Iya, tadi mama sendiri yang minta.
Dia juga udah nyiapin hadiah sih buat kamu.
Ih, aku jadi bingung sekarang.
Hei, kamu itu udah cantik.
Dan pasti mama bakal berpikir sama.
percaya sama aku ya

Tapi.
tapi aku jadi deg departed
gua juga udah sampe
Mama.
Yang pilihin hadiah buat mama.